Jembatan Baltimore diperkirakan tewas.
Disadvantage being experienced day in and day out by First Nations people.
Itu kan begitu kan itu?
Was a problem. Backbench McGovern yakin perpisahan awal Carlton tidak akan menghentikan.
Pak Soni, bagaimana menjawab rekomendasi dan usulan dari Prof Chandra tadi?